Badai pemutusan hubungan kerja di berbagai industri di tanah air terus berlanjut.
Hingga memicu kekhawatiran stagflasi mulai mendekati Indonesia.
Para pekerja terdampak PHK mengajukan klaim program jaminan kehilangan pekerjaan.
Yang dikelola BPJS Ketenagakerjaan atau BP Jamsostek.
Untuk membahas mengenai hal ini sudah bersama saya melalui sambungan Zoom.
Selamat pagi Pak Zainuddin.
Pagi, Pak Yuda.
Pak, ini kita bicara mengenai kontraksi ekonomi ya.
Di mana-mana negara sudah melakukan pengetatan, terutama tadi salah satunya dengan bertambahnya jumlah PHK.
Dan pastinya membuat klaim BP Jam Sostek meningkat, Pak, di tahun ini.
Lalu apakah memang kondisi ini sudah dibayarkan semua dan berapa banyak, Pak, yang sudah direalisasikan, Pak?
Ya, makasih Pak Yuda.
Pertama, klaim BPJS Ketenagakerjaan atau Jamsostek itu sebenarnya tiap tahun memang pasti meningkat. Ya.
Kenaikan tiap tahun itu jumlah orang yang klaim itu sekitar 15% gitu ya.
Kalau kita lihat tahun ini sampai dengan 22 November itu misalnya jumlah klaim kita itu udah 3,2 juta orang.
Nah, itu total klaimnya ada
Nah, klaim ini kita kan punya 5 program ya Pak Yuda ya.
Nah, yang terbesar memang 3 jutanya ataupun 93% itu adalah klaim JHT. Gitu.
Itu kalau secara rupiah itu nilainya 38,3 triliun.
Nah, kaitan dengan PHK, penyebab klaim JHT itu ya bermacam-macam ya.
Ada 7 penyebab klaim JHT sebenarnya.
Itu mengundurkan diri itu paling besar porsi 10%.
Kemudian biasanya K memang K itu 30%.
Nah, dan sisa yang lain itu yang orang ngambil bagian, kemudian orang pensiun, orang cacat.
Atau orang yang wilayah kita.
Dia tinggal pindah ke.
Itu kira-kira penyebab.
Pak Zainuddin, kalau kita.
Bapak, kalau kita bicara mengenai data yang tadi cukup lumayan signifikan jumlahnya, Pak.
Kalau dari pihak BP Jamsostek, sektor apa saja ya Pak?
Yang terdampak akibat kondisi ekonomi global dan juga pengetatan kebijakan keuangan.
Dan berapa banyak kondisi itu mengakibatkan PHK, Pak?
Jadi kalau biasanya kenaikan klaim itu 15%.
Sekarang itu memang naik dia 17,8.
Jadi kenaikannya sebenarnya secara jumlah itu.
Hanya sekitar 2,8.
Nah, kalau PHK itu memang ada kenaikan.
Nah, kalau tahun lalu itu orang klaim PHK itu setahun ya.
Kalau per Oktober kemarin kami lihat memang.
Nah, ini memang kalau kita tahunkan itu ada kenaikan sekitar 8,4%.
Nah, orang klaim karena PHK gitu ya.
Nah, sektor apa aja?
Kalau lihat peserta kami, saya pengen cerita secara umum dulu.
Kalau jumlah peserta kami itu yang aktif itu kan 36,4 juta.
Sebenarnya jumlah peserta kita secara year on year itu growth.
Jadi growth kita itu.
19%.
Pekerja formal bahkan growth sebenarnya.
Pekerja formal ataupun penerima upah itu di kisaran hampir 11%.
Nah, kenaikan yang paling tinggi tentu di informal.
Informal ataupun bukan penerima upah itu kami naik 67,3%.
Nah, itu secara umum Pak Yuda ya.
Jadi secara umum sebenarnya jumlah peserta naik.
Terus bagaimana cerita?
Kita kan mendengar ini akhir-akhir ini kita cermati gitu ya.
Kita membaca berita, mendengar.
Memang ada gelombang PHK katanya.
Nah, hampir 9 sektor yang kami lihat itu sebenarnya growth.
Nah, tapi kita cermati misalnya dari berita katanya industri pengolahan yang tadi disampaikan juga di kan.
Industri bahan kimia dasar ya dan sebagainya itu katanya lagi PHK marak di situ.
Nah, kami lihat misalnya untuk tiga subsektor ya.
Garment, alas kaki, sama pakaian jadi gitu.
Itu familia.
Kalau tren bulanannya ya.
Kita bicara tren bulanan.
Dari Januari sampai Juli itu sebenarnya tumbuh naik dia begitu.
Nah, tapi memang mulai melambat menurun pada Agustus, September, Oktober.
Tapi apakah turunnya jauh?
Saya bilang belum.
Jadi turunnya itu hanya minus 2,6% aja.
Bulan Juli ke Oktober itu kalau kita agregatkan gitu ya.
Nah, jadi poinnya adalah apakah sudah terjadi PHK massal?
Dari data kami trennya melambat.
Nah, tentu PHK masalah atau enggaknya mungkin teman-teman dari industri ataupun kementerian terkait.
Dinas Tenaga Kerja dan Kementerian Tenaga Kerja punya data seperti yang disampaikan oleh tadi. Itu.
Data kami.
Kira-kira Pak Yuda.
Ya, Pak Zainuddin, kalau tadi Anda katakan hingga bulan September sudah ada 800 ribu lebih dibandingkan tahun lalu 900 ribu.
Kalau secara komposisi ada peningkatan meskipun tadi Bapak katakan tidak terlalu signifikan.
Dan yang menjadi menarik adalah Pak, kalau kita bicara mengenai yang mengklaim JHT BP Jam Sostek ini.
Apakah didominasi oleh golongan generasi apa, Pak?
Mengingat tadi kalau Bapak utarakan juga banyak sektor yang terdampak, terutama informal, Pak.
Tadi klaim JHT kami itu didominasi oleh dua alasan ya.
Satu, mengundurkan diri itu 60%.
Kemudian PHK itu 30%.
Lain. Nah, itu kalau kita lihat usia, itu 60 persennya itu usianya berada di antara 20 sampai 35 tahun sebenarnya.
Jadi masih sangat usia produktif gitu.
Itu kalau dilihat ya Pak.
Jadi usia produktif 20 tahun sampai 35 tahun itu mendominasi di klaim JHT.
Tapi itu bukan hanya gara-gara sekarang ya Pak Yuda ya.
Di tahun-tahun sebelumnya pun.
Datanya memang seperti itu.
Karena memang JHT kita kan bisa diambil pada saat dia bekerja gitu.
Pada saat dia meninggal, pada pensiun dan sebagainya.
Aturannya memang itu, Pak Yuda.
Ini terkait dengan kesiapan dana BP Jamsostek, Pak.
Dengan adanya kemungkinan kenaikan klaim ke depannya, apa yang dilakukan, Pak?
Kalau kesiapan dana, alhamdulillah posisi kami itu, posisi saat ini itu dana kami.
Nah, jadi kalau tadi klaim itu 43,3 triliun.
Itu sebenarnya sangat cukup untuk dibiayai dari pertama.
Hasil investasi kami misalnya itu dapatkan 35 triliun.
Itu dengan yield 6,4% ya.
Di atas target kami 6,5 gitu ya.
Kemudian iuran itu sekitar sampai dengan Oktober itu 70 triliun.
Jadi artinya sebenarnya ada dana segar itu 106 triliun.
Yang berasal dari iuran dan hasil investasi.
Itu 2,45 kali lipat dari kebutuhan kue.
Kemudian yang kedua, secara kesehatan keuangan.
Program kecelakaan kerja itu misalnya, itu kami bisa membiayai klaim 261 bulan ke depan.
Kemudian klaim kematian kami juga biaya.
Ya, sangat sehat, bisa membiayai 3 tahun ke depan dan kematian itu masih bisa di cover.
Terus JHT, rasio kecukupan dana kami memang hampir 100%.
Kesiapan dana kita itu kita punya dana kelolaan yang cukup, punya persiapan yang cukup.
Apa pun kondisinya, insya Allah kita siap.
Antisipasi itu semua.
Kemudian kalau kita bicara mengenai antisipasi lonjakan PHK.
Karena memang ada kemungkinan.
Kemudian juga ada kebijakan kebijakan global yang pastinya berpengaruh terhadap kondisi ekonomi regional dan juga nasional sendiri, Pak.
Apakah BP Jam Sostek melakukan perbaikan ataupun evaluasi dalam proses pelayanannya, Pak?
Ya, pertama perbaikan pelayanan itu mau ada PHK atau enggak itu udah harus, gitu kan.
Kami sudah mulai.
Kami direksi baru itu kan dilantik 2020.
Pada saat itu perbaikan pertama yang kami lakukan adalah.
Menyederhanakan proses klaim.
Nah, kenapa kami perlu lakukan penyerahan proses klaim itu?
Success rate klaim JHT ya.
Nah, telah kami sederhanakan.
Sederhana itu ada dua, prosesnya disederhanakan.
Sudah keluar itu peraturan Menteri Tenaga Kerjanya.
Dengan penyederhanaan itu.
Dan sistem online yang kita
Lakukan itu success rate.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua.
Pada akhir tahun kemarin kami luncurkan namanya Jamsostek Mobile.
Nah, itu orang yang selama ini antrian tinggi.
Waktu kami 2021 itu antrian itu 11 harian.
Nah, dengan Jimo itu klaim orang.
Sekarang daftarkan di Jimo.
Kemudian verifikasi data dengan Dukcapil gitu kan.
Kalau oke, diisi nomor rekeningnya.
JHT-nya yang untuk 10 juta ke bawah langsung masuk nomor rekening.
Nah, itu mampu mereduksi.
Dulu antrian 11 hari.
Sekarang dengan Jimo cukup 15 menit gitu ya. Dengan.
Dengan HP kita cukup 15 menit. Nah.
Terus antisipasi lainnya tentu.
Kalaupun terjadi PHK ataupun enggak.
Kami ada 325 cabang.
Nah, ini yang menarik Pak Yuda.
Pada masa pandemi itu.
Klaim kita kalau dulu banyak ke cabang.
Nah, yang lainnya itu sudah online dan digital.
Misalnya dikirim dokumennya.
Jadi orang ini menarik ini.
Ada perubahan perilaku dari pekerja kita.
Yang kemarin senangnya datang ke kantor.
Sekarang online dan digital gitu ya.
Jadi literasi digital dan elektroniknya lumayan bagus ini.
Antisipasi kedua tentu.
Perkembangan isu PHK dan macam-macam ini.
Kami terus tahu di lapangan.
Dan kami koordinasi dengan perusahaan-perusahaan terkait.
Kemudian kita koordinasi yang bagus juga dengan kementerian.
Dengan asosiasi gitu ya.
Nah, itu terus kita lakukan.
Jadi poinnya adalah.
Berita PHK ini memang perlu kita antisipasi oleh siapa pun.
Termasuk oleh kami.
BPJS Ketenagakerjaan.
Sebenarnya pemerintah dan kita.
Dilaksanakan juga program baru.
Namanya jaminan kehilangan pekerjaan.
Nah, bagi teman-teman yang PHK,
Tentu ada jaminan kehilangan pekerjaan.
Yang diselenggarakan oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Dan ada dua manfaat yang.
Akses pasar kerja dan pelatihan.
Itu yang dilaksanakan oleh pemerintah. Gitu.
Itu kesiapan kami, Mas Yuda.
Iya, Bapak dengan banyak sekali terobosan.
Kemudian juga meminimalisir.
Birokrasi seperti itu.
Jamsostek bisa terus bertransformasi.
Tapi di satu sisi, Pak.
Ketika adanya kasus pemutusan.
Yang terpengaruh faktor global juga.
Bagaimana Jamsostek melihat
Kepesertaan Pak pada saat ini?
Apakah ada pengurangan?
Atau justru bertambah?
Dengan tadi Bapak katakan.
Beberapa terobosan yang cukup signifikan, Pak.
Kami merubah fokus.
Itu kami fokusnya kepada pekerja formal.
Nah, dalam 2 tahun ini.
Ke orang kantor.
Sekarang nolehnya ke.
Sudah menunjukkan hasil gitu ya.
Nah, tentu pandemi dan krisis tadi seperti yang disampaikan oleh
Ini kan merubah juga.
Teman-teman yang kemarin bekerjanya di formal, sekarang mulai beralih ke sektor informal.
Jadi inline dengan strategi dan fokus kami di pemerintahan.
Dan tema informal atau bukan penerima upah ini akan terus kami gaungkan untuk ke depan.
Dari sekarang dan ke depan.
Bapak, kalau tadi Bapak katakan kondisi keuangan cukup baik.
Tapi kalau kita juga tidak memungkiri bahwasanya BPJS juga mendapatkan dana dari para pembayar.
Ataupun peserta ya Pak ya.
Lalu bagaimana dengan peserta dari sektor perusahaan yang telat membayar?
Sementara orang tersebut sudah harus di PHK.
Apakah ada solusi terkait dengan hal ini, Pak?
Apakah masih dapat uang dari BP Jam Sostek atau tidak?

karena dia berhenti
Kemudian yang kedua, agar dia siap bekerja kembali, ada program jaminan kehilangan pekerjaan.
Jamsostek diberikan santunan uang gitu ya.
Itu selama 6.
Untuk menyiapkan agar dia bekerja kembali.
Nah, kemudian nanti pemerintah.
Dan Disnaker itu diberikan akses kerja, kemudian dilatih agar dia siap bekerja kembali.
Nah, itu jaminan pekerjaan yang sudah kita bayarkan.
Tadi sampai dengan Oktober itu 6.872 ya.
Ataupun 25 miliar gitu ya.
Nah, kesiapan kita karena ini program baru.
Ya, ini pasti akan meningkat.
Jadi kenaikannya misalnya pada saat ini sudah sekitar 8.
Ribu dari yang kemarin 6 ribuan yang mengambil program dengan pekerja.
Baik Pak Zainuddin, terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami.
Selamat pagi, Pak.
Selamat beraktivitas kembali.
Ya, sama-sama.
Terima kasih, Pak Yuda.